Sekarang kita beralih ke olahraga bulu tangkis.
Tim Putra Musika Champions berhasil menjadi juara untuk keempat kalinya sejak 2013 pada Liga Super Badminton musim 2017.
Dominasi Musika Champions belum tergoyahkan sejak liga ini digelar.
Pada babak final, mereka berhasil menyingkirkan tim PB Djarum dengan skor
3-2. Laga final yang digelar di DBL Arena pada Minggu 27 Februari merupakan laga ulangan final Djarum Superliga Badminton 2 tahun lalu.
Musica Champions kembali menghadapi PB Djarum di partai utama dan tim Musica kembali berhasil menjadi juara dengan kemenangan tipis 3-2.
Musika Champion membuka kemenangan melalui Chou Tien Chen.
Berhadapan dengan Son Wan Ho, Chow tidak harus menyelesaikan laga setelah Son memutuskan mundur dari laga karena cedera.
Son mundur saat kedudukan 13-14 pada game pertama.
Musika sempat kehilangan angka setelah pada partai kedua Fajar Alfian dan Muhammad Rian Adrianto.
Dipaksa mengakui keunggulan Muhammad Aksa.

dan juga menangkan laga setelah chou
mereka menyerah dalam dua game langsung delapan belas dua puluh satu tujuh belas dua puluh satu
Jonathan Christie yang tampil sebagai penentu 2 tahun lalu kali ini gagal menyumbang angka.
berhadapan dengan isan mualana mustafa jonathan kalah dengan skor lima belas dua puluh satu empat belas dua puluh satu
Namun, pasangan ganda Korea Lee Yong Dae Kim Sarang berhasil membuka peluang Musica Champion.
Melawan sesama pemain Korea, Ko Soo-yun dan Shin Baek-chul, mereka tampil prima dan menang dua set langsung 21.
Anthony Sinisuka Ginting akhirnya berhasil menjadi penentu kemenangan.
Menghadapi Cesar Hirano Stavito, Anthony berhasil menang dengan dua game langsung 23.
Mustika Champions pun meraih gelar juara Djarum Superliga Badminton terbanyak.
Mereka sukses menjadi juara dan tak terkalahkan sejak pergelaran pada 2013.
Adapun posisi kedua ditempati PB Djarum, posisi ketiga Berkat Abadi, dan posisi keempat Mutiara Kardinal.